Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menganggap sikap Kepala Bapenda Sri Mahendra yang mundur dari jabatannya merupakan sikap tanggung jawab dan kesatria.
Anies juga menyatakan pihaknya akan tetap bertanggung jawab untuk terus menertibkan dan memeriksa data entry rencana APBD 2020 agar tidak kembali terulang masalah yang ada.
Ini itu sesuatu yang amat jarang. Kita tumbuhkan di DKI Jakarta sikap menghargai, sikap menghormati, dan mementingkan kepentingan umum, kepentingan masyarakat, organisasi di atas kepentingan pribadinya.
Karena itu ketika Kepala Bappeda menyampaikan kepada saya bahwa dengan situasi seperti ini, maka beliau memilih untuk mengundurkan diri.
Dan berharap Bappeda.
Bisa bekerja lebih baik dengan ada pimpinan yang baru.
Saya sampaikan terima kasih. Ini jadi contoh. Saya hormat kepada Pak Mahendra dan beliau bisa dijadikan sebagai contoh.
Sikap ini kemudian kita lanjuti pada mereka-mereka yang kemarin mengerjakan data entry tidak dengan cara yang benar, kita akan melakukan pemeriksaan semuanya.
Sehingga kejadian kemalasan.
Ketidaktertiban itu tidak berulang.